Kabinet Kerja Jilid 1 Jokowi JK akan purna tugas.
Sebelum purna tugas, jajaran kabinet bersama Presiden Jokowi dan Wapres Jusuf Kalla foto bersama di istana.
Sesi foto digelar di halaman Istana Merdeka, Jalan Medan Merdeka Utara, Jakarta Pusat pada Jumat siang.
Hampir seluruh jajaran kabinet hadir, termasuk mantan Menkumham Yasonna Laoly dan mantan Menko PMK Puan Maharani.
Jokowi dan para menteri berpose formal dan bebas.
Ibu Negara Iriana dan istri JK Mufidah Kalla hadir dalam sesi foto.
Jokowi juga berfoto bersama jajaran staf khusus Presiden, termasuk Johan Budi yang sudah dilantik menjadi anggota DPR.
Mau ngaji. Pikiran saya apa ini mau memberi tausiah, ternyata langsung apa tadi, Stuck on You dan yang hello. Ya, kaget dan yang saya baru dengar siang hari ini beliau sangat menghayati sekali lagunya. Sangat-sangat menghayati sekali. Sangat rugi grup bandnya Pak Basuki, kalau Yopen enggak pernah menampilkan Pak Muhadjir.
Yang kedua, juga saya kaget ternyata Pak Tito Karnavian.
Suaranya kalau saya disuruh milih Pak Tito atau Paul Anka, saya pilih Paul Anka.
Enggak, saya tetap pilih Pak Wanka.
Tapi suaranya sangat bagus sekali Pak Tito.